Kementerian Luar Negeri menjelaskan 243 warga negara Indonesia yang ada di 15 titik lokasi karantina di Hubei dan Wuhan, Tiongkok dalam kondisi sehat.
Kemenlu Republik Indonesia menyebut pemerintah Republik Indonesia memberikan perhatian besar terhadap kesehatan dan keselamatan seluruh WNI di Tiongkok.
Seperti melakukan koordinasi dengan KBRI dan KJRI di Beijing, Guangzhou, Shanghai, Hong Kong, dan Taipei. Hal ini disampaikan
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi usai membuka acara Forum Foreign Policy and Global Health Initiative 2020 di Gedung Kemenlu RI Jakarta Selasa pagi. Retno mengatakan ketersediaan bahan pangan dan kebutuhan sehari-hari bagi seluruh WNI di 15 titik lokasi karantina tersebut menjadi dua fokus utama pemerintah Indonesia. Sementara itu dari 243 orang WNI di 15 titik lokasi karantina,
Orang di antaranya berada di Wuhan.
Terdiri dari 84 orang mahasiswa yang kuliah di Wuhan, 16 orang tamu mahasiswa, lalu juga ada pekerja, profesor, dan istri dari ekspatriat asal Indonesia.
Dari komunikasi per tadi malam, saya memperoleh informasi bahwa ketersediaan makanan, bahan-bahan kebutuhan sehari-hari.
Kisarannya antara
Sampai 5 hari.
Nah, ini yang kita segerakan untuk kita pasok.
Karena sekali lagi pada saat bahan makanan ini menipis, maka tentunya semua kita menjadi khawatir.
Oleh karena itu, duta besar kita melakukan komunikasi bagaimana cara tercepat agar pasokan logistik ini dapat masuk.
Yang perlu teman-teman ketahui, Wuhan statusnya adalah lockdown.
Tidak bisa membawa makanan masuk dan sebagainya.
Semua gerakan kita harus dikoordinasikan dengan otoritas Tiongkok, termasuk di dalam pengiriman-pengiriman logistik.
Nah, kemarin sudah masih ada beberapa toko yang buka. Menurut koordinator dari PPI, mereka bisa membeli dari toko-toko yang masih buka.
Harganya adalah menjadi lebih tinggi.
Oleh karena itu, KBRI pemerintah membantu pengadaan logistik tersebut.